Saudara, Pelabuhan Bakauheni mulai dipadati pemudik motor yang antre untuk menyeberang ke Pulau Jawa.
Lonjakan pemudik motor sudah mulai terlihat sejak pukul 11 siang tadi.
Petugas pun dikerahkan untuk mengatur arus lalu lintas dan mengurai kemacetan.
Pemudik motor terlihat memadati area parkir dan dermaga reguler menunggu giliran untuk naik kapal ke Merak, Banten.
Meski pemerintah sudah menyiapkan pelabuhan panjang untuk mengangkut pemudik menyeberang ke Pulau Jawa,
Namun masih banyak pemudik yang lebih memilih melalui Pelabuhan Bakauheni.
ada sebanyak sembilan dua puluh lima pemundik sepeda motor telah kembali ke pulau jawa sejak jumat kemarin

PT ASDP.
Menerapkan kebijakan khusus selama arus balik di Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Kebijakan ini adalah tidak adanya masa kadaluarsa untuk tiket yang telah dibeli pemudik.
Sejak 24 jam pemudik tiba di area pelabuhan. Dalam periode arus balik pertanggal 11 sampai 21 April 2022.
Untuk itu, para pengguna jasa diharapkan memesan tiket lebih awal menghindari kehabisan kuota.
Di sisi lainnya, berdasarkan data yang dirilis PT ASDP Cabang Bakauheni per 24 jam, volume kendaraan yang hendak meninggalkan Sumatera meningkat.
Di hari kedua Lebaran saja ada peningkatan volume kendaraan sebanyak 3 ribuan unit menjadi
perhubungan penduduk dan penduduk yang dihubungi dengan kemampuan untuk menjaga kemampuan
sebelumnya penumpang yang menyebrang ke pulau jawa menyebrang delapan sembilan ratus tujuh puluh empat kendaraan
Sementara jumlah penumpang juga meningkat 34% dibandingkan hari sebelumnya menjadi 41 ribu lebih penumpang.